Media milik siapa?
Media milik siapa saja. 17.
Tahun yang lalu bukan kebetulan saya ikut meletakkan batu pertama untuk Transmedia ini.
Tercium bau harum saat itu.
Waktu itu kita masih berkutat tentang logonya.
Wah, warnanya birunya kok begini.
Dan hari ini sebagian dari kami yang terkumpul.
Tadi ada orang-orang tua, terlihat tua dan gampang.
Kami yang dulu nakal, bengal, memainkan jurus baru.
Membuat berita dan mengakali narasumber.
Pelaksana sampai pemimpin redaksi.

Kini terheran-heran dengan industri media sosial.
Hierarki-hierarki itu sekarang tidak perlu ada.
Karena semua menjadikan dirinya pemimpin redaksi.
Menjadi penulis tanpa perlu diedit.
Sekaligus menjadi narasumbernya.
Lebih dari itu, mereka menentukan sendiri.
Apakah taksiran hoax itu ada atau tidak?
Ini dilakukan dengan sengaja atau tidak.
Tidak usah membuat ralat.
Semua permintaan maaf tidak perlu, mereka melakukan serentak dengan itu.
Definisi atau aturan mengenai media pun mereka bikin sendiri.
Kalau kita bilang arus demokrasi.
Mereka mengartikan sendiri.
Ketika kita bilang tahun politik,
Bisa sama dan bisa bertentangan.
Media bukan milik siapa.
Bukan milik Dayang konglomerasi.
Tapi mungkin milik mereka yang masih mempunyai.
Karena siapa saja.
Dan hari ini, ya hari inilah saat tepat.
Merumuskan keseimbangan baru.
Rumusan baru komunikasi yang mempunyai makna.
Dan tetap mempertanggungjawabkan kebersamaan.
Kebersamaan bagaimana bersapa dan bagaimana bersiapa.
Sebab kita masih akan terus ada 17 tahun yang akan datang.
Selamat ulang tahun CNN Indonesia.
Selamat ulang tahun Transmedia.